Be, mau nanya boleh nggak, Be?
Ineke kapan pulangnya ya?
Emang gua bapaknya si Neke?
Oh, jadi lu mau ngelawan sama gua?
Enggak, Be, ampun, Be.
Gimana Tati gak galau?
Orderan kue belum ada yang oke.
Tati takut nggak bisa dapat uang lagi.
Mau beli bubur?
Thank you.
Nah.
Tumben lu telat sarapannya, Tis. Mau pakai apa?
Lu kenapa, Tis?
Kangen sama bini lu.
kau mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
Bang.
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
aku mau berbual
Pok. Pakai apa?
Samain sama Tisna aja.
Gue heran sama lu berdua nih.
2 hari yang lalu, lu Tis yang galau.
Kemarin Pur yang galau.
Sekarang lu berdua yang galau.
Es dawet seger buger.
Coy, udah laku banyak, coy.
Sepi. Masih banyak nih.
Ya kamu di sini aja, pantesan sepi lah.
Bur, cang pasti.
Bocah pasti.
Sudah 4 bulan, Pok.
Saya nggak ketemu sama istri saya.
Tega banget lu, Tis, sama bini lu.
Saya teh pengen banget ketemu sama Iyo.
Kalau lu, Pur?
Bang, beli bubur campur sama ketan hitamnya.
Tapi santannya banyakin ya, Bang.
Makan di sini apa dibungkus?
Bungkus aja, Bang.
Berarti 3 bungkus ya.
Lah, kok tiga bungkus?
Kan yang beli saya aja, Bang.
Tat, tunggu.
Ya, mak mandi sebentar.
Saya boleh nanya enggak?
Boleh. Mau nanya apaan?
Pomumun kangen enggak sama suami Pomumun?
Lu mau nyindir gua?
Lu mau ngeledek gua?
Mau bilang kalau laki gua nggak pulang-pulang.
Gue udah lama dianggurin, begitu?
Maaf, Pok. Saya nggak bermaksud begitu, Pok.
Ada-ada aja lu.
Nih, di atas.
Ada tali.
Terus lu buka baju, lu gantung diri situ, rame dah.
Lo kenapa sih, Tat?
Dari tadi murung mulu.
Berantem lagi sama laki lo.
Bentar ya, terima telepon dulu.
Ini baru habis mandi.
Bang Herman bisa aja.
Yang namanya baru mandi pasti wangi.